Perih, perih, perih.
Lagian apa yang harus dilap sih?
Kan aku gak pakai apa-apa.
Ya supaya bersih aja mukanya.
Udah bersih kok. Nah.
Kok kayak lendir ya?
Satu, dua, tiga. Enggak.
Tapi jangan ngelihat affection kalian dong.
Beneran, kita berani sumpah deh, Pak.
Beneran, kita gak kayak gitu.
Itu salah paham, Bapak.
Tadi tuh ada orang, Pak Regar. Saya.
Oh enggak, kalau Pak Regar masih nggak percaya.
Kita cari orang itu yang nabrak saya.
Kita cari biar dia jelasin ke Pak Regar.
Nggak usah, udah.
Ya Pak Regar nggak percaya. Udah, nggak.
Saya cari nih sekarang. Enggak usah, Prin. Cari
Tapi begini ya.
Kalian kan, apalagi kamu, Prince.
Walaupun hanya anak angkat.
Kalau kalian berbuat sekali lagi.
Seperti tadi, saya akan bertindak tegas.
Baik, Pak Regar.
Oke, ya, terima kasih.
Aduh, kan gara-gara kamu, Prince.
Dalam menyingkapi ini.
Kamu harus sabar.
Sana masuk kantor.
Telepon aku ya.
Jangan lupa makan, jangan lupa mandi.
Pak Remon duluan aja.
Bu Nawang, mari.
Ibu, barusan aku lihat Putri kena marah Pak Regar gara-gara pangeran.
Ibu lihat aja sendiri penyebabnya ya.
Lagi deket-deketnya berpacaran.
Tapi jangan melakukan hal hal yang kayak begitu dong.
Pakai kis-kisan di depan umum lagi.
Muka pangeran sama putri sampai gosong begitu.
Pak Regar juga marah karena kelakuan mereka berdua.
Tapi bukannya kemarin Putri bilang ke aku kalau.
Kalau dia dibohongin juga dikhianatin kan sama pangeran.

Teleponnya.
Gak diangkat lagi sama Putri ya?
Apa dia lagi ada kelas?
Ya udahlah, ntar tanya aja di rumah.
Putri usus goreng.
Kamu, Putri Usus Goreng.
Kamu kenapa sih ngumpet di belakang aku?
Tuh kan, jadi aku yang diketawain kan.
Kamu tunggu sebentar ya di sini ya.
Lo berdua kenapa ketawa?
Ada yang lucu.
Lo berani ngetawain gue, ha?
Berani ngetawain gue?
Kamu ngapain sih kok kayak gitu?
Gak boleh bully orang.
Ih, orang tadi aku ngomong baik-baik kok sama mereka.
Baik-baik gimana sih?
Aku gak mau ya kamu jadi pangeran yang dulu yang suka bully orang.
Ih, ya enggak lah Putri usus goreng.
Aku juga tahu kali namanya bullying itu gak bagus.
Kerah dia berantakan.
Makanya coba aku benerin gitu.
Oh, ternyata itu ketombe.
Ya udah akhirnya aku suruh pergi.
Suruh dia ke salon.
Kan agak jijik ya ketombean.
Aku ntar malam juga ada tampil lagi sama Dead Flowers.
Masa muka aku kayak gini sih, Putri?
Usus goreng.
Gimana ya supaya aku tetap bisa terlihat bersih, putih, dan tidak berseri kulitnya?
Aku punya ide.
Aku pergi dulu.
Kamu tungguin aku di kantin.
Ah, aku temenin ya.
Gak usah, aku bentar doang.
Ya kamu pergi ke mana?
Ntar aku ditinggalin gak?
Ya enggak lah, udah dipercaya aja.
Kamu tunggu di kantin, nanti aku nyusul ke sana.
Kan ntar kamu kangen sama aku.
Aku yang kangen ya.
Bye. Oh. Sakit, sakit. Dadah sayang. Nah gitu dong, senyum.
Nah gitu dong, lu sih pakai kabur-kaburan mulu. Udah mulai sekarang lu nggak usah kabur-kaburan mulu nih.
Lu kabur-kaburan mulu, yang ada manajer kita pasti kesel sama lu.
Ada kabar, diteleponin juga nggak bisa. Tapi nggak apa, karena sekarang gue seneng lo bakal manggung lagi nanti di Cafe Kenangan. Akhirnya Dead Flowers manggung dengan formasi lengkap.
Yang pasti bakal makin seru tuh.
Dan penontonnya juga.
Wih, pasti makin banyak ya nggak?
Lo suka kan yang banyak fans kayak gitu?
Ya udah sih, pacar kita kan udah ngomong perjanjiannya kayak gimana.
Lu juga lagi ada masalah apaan sih?
Sampai lu tuh kabur-kaburan, terus kita semua gak bisa hubungin lo.
Em.
gak usah dihuteng
Guys, kayaknya kita nggak harus kepoin permasalahannya Rizky deh.
Takutnya kan dia juga jadi gak nyaman.
Dan yang terpenting.
Rizky kan mau manggung lagi di Cafe Kenangan.
Cie, sekarang yang belain Rizky udah banyak ya.
Kalau dulu kan cuma Putri atau Citra.
Nambah lagi sekarang membernya.
Lu lihat dulu dong, Ji.
Wih, nggak mau lepas.
Sirik aja lu berdua.
Gue berhasil masuk ke circle-nya Rizky sama Putri.
Dan sebentar lagi.
Rencana gue buat hancurin hubungan pangeran sama putri pasti akan berhasil.
Putri usus goreng mana sih?
Katanya perginya sebentar doang.
Kok lama banget?
Sayang, kamu dari mana sih kok lama banget?
Katanya cepet, sebentar doang, aku gak usah ikut.
Ya maaf dong, tadi tokonya jauh banget makanya lama.
Toko apa yang jauh banget?
Toko yang menjual.
Kamu beli tisu basah?
Ini masker. Soalnya aku baca di internet, katanya kalau pakai masker bisa membuat muka itu jadi putih dengan instan.
Ya ampun Putri usus goreng, ngapain sih pakai beli masker segala?
Kan supaya muka kamu balik lagi jadi putih.
Gimana sih, aku udah beliin jauh lagi tadi, tokonya susah dicarinya.
Eh, Putri Usus Goreng, kamu mau ngapain?
Bersihin muka kamu, terus pakai masker supaya cepat putih lagi mukanya.
Iya, masa bersihin muka aku di sini sih?
Ya kita nggak punya waktu lagi, mau gimana coba? Udah sih, nggak usah banyak ngomong.
Lagian apa yang harus dilap sih, kan aku gak pakai apa-apa.
Ya supaya bersih aja mukanya.
Udah bersih kok. Nah.
Kenapa semuanya gelap?
Berapa lama aku harus kayak gini, Putri Usus Goreng?
Sabar dong, baru juga dipakein.
Ya tapi kan aku gak mungkin di depan orang orang kayak begini.